Kementerian Agama telah mengumumkan nama-nama jemaah calon haji yang berhak berangkat ke Arab Saudi tahun ini.
Para calon haji ini dipilih setelah proses verifikasi yang dilakukan Kementerian Agama.
Sesuai syarat yang ditetapkan oleh Kerajaan Arab Saudi.
Di antaranya ada batasan usia dan sudah menerima vaksin COVID-19.
Untuk lebih jelasnya lagi terkait skema keberangkatan haji tahun ini,
Kami akan berbincang dengan Direktur Pelayanan Haji Dalam Negeri, Saiful Mujab.
Bergabung melalui Zoom. Pak Syaiful, selamat sore.
Selamat sore, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Bapak atas waktu Anda.
Pak Saiful, sebelum kita mulai untuk berkaitan dengan syarat dan prosesnya.
Masyarakat ingin tahu bagaimana sebenarnya proses hingga keluar daftar nama calon.
Yang bisa berangkat haji dan juga sudah disebar?
Jadi yang pertama gini, tentunya yang pertama saya mohon maaf ya dengan segala kerendahan hati.
Dan mohon maaf yang sebesar-besarnya.
Karena kota haji ini adalah given dari Arab Saudi.
Jadi Arab Saudi tahun ini memberikan kuota haji untuk Indonesia 100.051 jamaah.
Jamaah ini terbagi menjadi haji reguler dan haji khusus.
Dan juga ada tambahan untuk petugas.
Nah, terkait dengan persyaratan yang dikeluarkan oleh Arab Saudi.
Umur yaitu maksimal 60.
Nah, ini tentunya kalau jamaah sedih, ya saya lebih sedih.
Kementerian Agama lebih sedih.
Karena apa? Kita tahu banyak jamaah kita yang usia lanjut.
Jadi nah semoga batas usia ini hanya tahun ini.
Semoga tahun depan ya normal kembali.
Karena ini karena masih wilayah COVID.
Jadi persyaratannya adalah usia maksimal 65.
Terus yang kedua harus sudah vaksin lengkap dengan dosis lengkap.
Yang ketiganya nanti adalah waktu mau berangkat harus sudah PCR.
Jam sebelum berangkat dengan hasil tentunya negatif.
Nah, dari data-data tersebut, dari persyaratan tersebut,
Terus kita olah data yang ada di Siskohat.
Nah, olah datanya tentunya sesuai dengan amanat KMH 494 tahun 2022.
Dan juga 20 dan.
KMA 660 tahun.
2021, di mana bahwa jamaah yang berangkat itu adalah jamaah yang sudah lunas.
Yang lunas, ya sudah lunas waktu itu yang harusnya berangkat.
Sudah lunas. Nah, yang sudah lunas ini kita verifikasi.
Berapa yang sudah lunas.
Nah, yang sudah lunas dan orang yang sudah lunas mengambil.
Karena di dalam KMA itu ada sudah lunas terus mengambil pelunasannya.
Jadi ada dua hal ya.
Orang yang lunas tidak ngambil, ada lunas yang ngambil.
Nah, ini data ini.
Terus kita urut.
Hanya 92 ribu sekian.
Maka kita urut nomor urut di data Siskohat dari nomor 1 sampai 90.
Sehingga ya ada yang terpisah suami istri dan juga ada yang tidak masuk.
Jadi saya mohon maaf karena memang keterbatasan.
Berangkatkan semua yang kemarin tertunda.
Nah, setelah ini data sudah clear, kita verifikasi ke daerah.
Daerah terus memverifikasi terkait dengan jamaahnya dan lain sebagainya.
Setelah kita nyatakan final, data ini baru kita umumkan secara resmi.
Nah, terus mulai hari tanggal 9 sampai tanggal 20 adalah konfirmasi pelunasan dan termasuk pelunasan bagi yang sudah ngambil pelunasan waktu itu.
Pak Saiful, ada sekitar 92 ribu sekian dari kuota yang reguler, kemudian sisanya untuk yang plus.
Lalu dari total kuota itu 100.051 orang, kemudian ada juga beberapa yang cadangan.
Yang masuk ke cadangan itu potensinya untuk bisa berangkat bagaimana sebenarnya Pak Saiful?
Karena memang beberapa masuk cadangan dan mereka masih berharap betul bisa berangkat.
Jadi kan gini.
Kita perlu cadangan karena dari 92 ribu sekian yang berhak untuk mengkonfirmasi dan melunasi dari tanggal 9 sampai tanggal 20 ini, itu kan terus berjalan.
Sampai hari ini itu sudah sekitar 36 ribu.
Tapi cadangan juga ikut karena khawatir nanti bila ternyata nomor atasnya ya berhalangan.
Kayak tadi positif atau mungkin hal yang lain gitu.
Nah, itu nanti ya terus akan masuk.
Nah, berapa ya kan, berapa persenkah atau berapa ya cadangan itu, ya kita nggak bisa mengkira-kira.
Tapi nanti akan melihat situasi tatkala.
Ya, jadi tatkala ternyata yang pokok ini nggak bisa, setidaknya kita sudah punya cadangan yang sudah siap.
Apa yang terjadi jika
Koordinasi berkali-kali dengan daerah dari tingkat kota sampai tingkat kanwil.
Itu sudah kita verifikasi dengan daerah, koordinasi terus.
mencari data tersebut. Jadi
Ada rombongan. Nah, ini kan semua bisa dikonfirmasi gitu kan.
Dikonfirmasi sampai ketemu atau.
Nah, kalau nanti dalam waktu tertentu ternyata data itu tidak ketemu,
Ya kita akan turunkan di data berikutnya kan gitu.
Ya, berarti nama yang di bawahnya otomatis naik.
Kurang lebih begitu Pak Saiful ya? Iya.
Di cadangan itu otomatis naik.
Pak Saiful, kapan rencana keberangkatan kloter pertama, Pak Saiful?
Insya Allah sebagaimana jadwal yang sudah kita keluarkan.
Itu akan berangkat pertama itu tanggal 4 bulan Juni.
Jadi bulan Juni ini penerbangan pertama.
Dan saya konfirmasi lagi, jika peserta tidak mengetahui bahwa ada kewajiban untuk melaporkan diri.
Itu berarti juga akan dicek secara manualkah oleh Kementerian Agama sampai ke tingkat bawah?
Cek ke rombongan misalnya?
Ya, jadi kita akan terus check and recheck ya.
Dari mulai tingkat kota, ya tingkat rombongannya dan lain sebagainya.
Dan selama ini insya Allah itu sudah mulai terdata semua.
Baik, sejauh ini sudah berapa banyak Bapak yang melaporkan diri untuk bisa berangkat haji?
Jadi dari 2 hari mulai tanggal 9 kemarin itu yang sekarang sudah melapor.
Mengkonfirmasi pelunasan dan melunasi itu sekitar 36 ribu.
Dari 92 ribu sekian.
Oke, masih banyak yang belum ya.
Mungkin karena memang baru dirilis tanggal 9 kemarin, jadi memang masih panjang waktunya.
Semoga proses ini berjalan lancar.
Pak Saiful, mohon maaf sekali waktu kita terbatas.
Kita akan sebentar lagi mengikuti azan maghrib.
Tapi terima kasih banyak Bapak untuk informasinya.
Mohon doanya semoga lancar semua.
Dan kita semua bisa menjalankan sebagaimana yang telah diamanatkan.
Kepada para jamaah yang ternyata ya umurnya karena sudah di atas 65.
Ya Allah, itu mohon maaf sekali.
Karena ini aturannya dari Arabnya sana.
Ya, itu aturan dari Kerajaan Arab Saudi.
Pak Saiful Mujab, Direktur Pelayanan Haji Dalam Negeri.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.